Dugaan penguntitan Jampidsus Kejaksaan Agung Febri Ardiansyah oleh anggota Densus 88 Polri menyisakan tanda tanya bagi publik.
Pertama, apakah pengutitan bentuk intervensi hukum yang tengah ditangani Kejaksaan Agung?
Yang belakangan tengah gencar mengusut kasus korupsi tata niaga timah di Bangka Belitung.
Dan kedua, mengapa anggota Densus 88 yang notabene mengurusi tindak pidana terorisme justru memata-matai penegak hukum lain?
Kita bahas, sudah ada Wakil Ketua Bidang Polhukam Fraksi PKS di DPR, Mardani Alisera, dan mantan Kepala Bais Soleman Ponto.
Petang. Saya yang pertama ingin ke Pak Soleman. Pak Soleman, anggota Densus 88 diduga menguntit Jampidsus. Ya.
Dugaan pelanggaran apa yang bisa muncul dari kasus ini, Pak Soleman?
Yang jelas bukan diduga lagi, menguntit orang itu ditangkap kok.
Jadi yang jelas kan itu sudah ditangkap.
Bahwa ada pelaksanaan itu.
Nah, dari situ itulah sebenarnya Kapolri harus menjelaskan, memerintahkan atau tidak.
Densus juga harus menjelaskan memerintahkan atau tidak.
Karena bisa saja ada orang lain di luar polisi yang memanfaatkan dia.
Nah, kalau itu memang tidak ada, maka itu adalah tindakan sendiri.
Ini harus dihukum. Itulah akibatnya.
Pegang dengan intelijen itu kalau ketangkap ya sudah pasti hukumannya berat.
Dan ini harus ada, kalau tidak akan terulang kembali.
Jadi bukan tidak boleh, boleh aja seperti itu.
Tapi persyaratannya satu, jangan ketangkap.
Kalau ketangkap, ya tahu sendiri bahwa atasan akan bilang.
Saya tidak merintahkan, saya tidak merintahkan.
Ini kalau bergerak sendiri mungkin Kapolri kecolongan, Pak Sulaiman. Kalau memang tidak ada, ya sudah.
Pak Soleman, kalau ini bergerak sendiri mungkinkah Kapolri kecolongan?
Oh, Kapolri kecolongan? Tidak, tidak, tidak kecolongan.
Karena itu memang anak anak seperti itu memang ada.
Kenakalan kenakalan begitu itu ada.
Itulah sebabnya kenakalan itu tidak boleh ditolerir.
Karena ini sudah ketangkap, maka Kapolri akan bilang.
Kenakalan itu paling berat ya pecat.
Jangan sampai ini menular kepada yang lain kalau tidak ada ketegasan.
Baik, Pak Mardani, ini belum ada klarifikasi yang jelas gamblang.
Dari Kapolri dan juga Jaksa Agung.
Bagaimana dari Komisi 3, dari DPR, tindak lanjut kasus ini seperti apa, Pak Mardani?
Ya, yang pertama saya apresiasi kejaksaan.
Karena membuka kasus ini.
Pak Sulaiman, kalau nggak dibuka sama Jampidsus atau teman-teman kejaksaan.
Ini akan jadi barang gelap.
Kalau barang gelap kita tidak bisa belajar bahwa ada sesuatu yang serius di sini.
Apa seriusnya upaya yang bisa mengarah kepada.
Aborsi penyelesaian kasus kasus yang sedang diselidiki.
Nah, yang kedua, karena kejaksaan juga sudah secara resmi menyatakan.
Maka organisasi yang membawahi Densus perlu segera melakukan penyelidikan.
Yang Pak Sulaiman tadi bilang benar.
Dan di bab ini ada golden time.
Kalau besok tidak ada penjelasan Pak Sulaiman, makin kabur ini.
Besok ada respon, maka kita bisa melihat ada secercah harapan.
Jadi kita tunggu besok harus sudah ada penjelasan.
Baik, Pak Soleman, ini kan Densus menangani persoalan terorisme.
Apakah ini undang-undang terorisme dilanggar di kasus ini?
Sebetulnya aspek legalitas memata-mata itu bagaimana sih, Pak Soleman?
Tampaknya sambungan audio visual kami dengan Pak Sulaiman Ponto sedikit terganggu.
Pak Mardani, jadi kalau misalkan belum ada kejelasan dari institusi Polri,
Ada dugaan ini bagian dari intervensi hukum di Kejagung atau bagaimana?
Tentu kita berharap kepolisian segera memberikan penjelasan.
Bahwa yang terjadi adalah.
Transparan, lugas, dan jangan takut.
Kepolisian itu sekarang bagus sekali kok kepercayaan publiknya.
Kejadian ini kalau tidak ditangani dengan baik justru bisa menurunkan kepercayaan publik kepada polisi. Signalnya hilang-hilang. Signalnya hilang.
Dan karena itu kita dukung kepolisian, kejaksaan, semua transparan, akuntabel, bongkar.
Dosa, kejahatan itu pada ruang-ruang gelap.
Sekarang kita sedang punya komitmen membuat semua terang.
Biar tidak ada dosa dan tidak ada kejahatan.
Kalau dari sikap fraksi bagaimana melihat kasus ini?
Tentu teman teman Komisi 3 tadi Pak Nasir Jamil sudah menyampaikan.
Kita ingin masalah ini diselesaikan dengan seksama dan jangan jadi presiden.
Karena kalau jadi presiden berbahaya sekali.
Maka masing-masing nih, kejaksaan kah, kepolisian, KPK punya kemampuan intelijen dan alat sadap.
Kalau itu digunakan untuk saling merusak, berbahaya.
Harusnya semua digunakan kepada para penjahat dan kriminal.
Pak Soleman. Baik, Pak Soleman, ini kan yang diduga menguntitnya Densus
Notabene ngurus soal terorisme.
Apakah undang-undang terorisme dilanggar dalam hal ini?
Mata itu bagaimana sebetulnya, Pak Soleman?
Undang-undang terorisnya dilanggar.
Tata krama bernegara dilanggar.
Itu sudah pasti salah memata-matai sesama.
Memata-matai siapa aja kalau ketangkap itu tetap salah.
Yang dia boleh kalau tidak ketangkap.
Tapi kalau ketangkap, ya sudah.
Tapi kenapa kalau jadi objeknya sampai Jampidsus nih Pak Soleman kalau menurut Anda?
Karena kalau objeknya sudah Jampidsus.
Harus betul-betul profesional, jangan sampai ketangkap.
Ya harus bertanggung jawab.
Dan itu harus betul betul dijelaskan.
Kapolri, Densus harus jelaskan.
Artinya anak anak ini berjalan sendiri.
Kamu jalan sendiri, siapa yang nyuruh?
Kalau tidak akan jadi presiden seperti kata Pak.
Dan jangan lupa kita ingat kasus Mawar.
Pecat semua itu mawar-mawar itu kan.
Memang tidak ada yang nyuruh, ya sudah pecat tanggung dosa.
Itu biasa di intelijen.
Dan ini harus dijaga kebiasaan itu.
Dan bagaimana sikap Presiden seharusnya?
Kalau saya, kalau dipanggil DPR.
Dan nanti bisa melebar.
Lebih lugas, lebih sederhana.
Selesaikan kasus ini dengan seksama.
Dalam waktu yang singkat.
Kalau benar kata Pak Sulaiman Ponto.
Yang bekerja, yang insubordinat.
Yang tidak sesuai dengan tupoksi.
Kita harus betul-betul jaga institusi kejaksaan.
Itu tuh sakral dan mahal.
Ini akan sangat buruk persepsinya buat institusi negara.
Tiba-tiba ada kasus seperti ini.
Masyarakat berpikir bisa selesai apa tidak ini.
Dan itu buruk buat kita sebagai bangsa.
Di program Kompas Petang sore hari ini.